Bagaimana suasana terkini di Pesantren Al-Hikam Depok setelah sore tadi proses pemakaman sudah dilakukan?
Ya, Indra, dapat saya informasikan prosesi pemakaman yang berlangsung pada sekitar pukul 5 sore tadi.
Memang sudah berjalan dengan lancar dan saat ini di kediaman Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Tepatnya di wilayah Beji, Depok, Jawa Barat.
Akan dilangsungkan tahlilan atau pengajian yang kira-kira nanti akan berlangsung sekitar pukul 7.30 atau jam 8 malam nanti.
Langsung saja Indra, saya akan mengajak Anda berbincang dengan putra pertama dari Bapak Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Yaitu Bapak Abdul Hakim. Selamat malam, Pak Abdul Hakim.
Malam, Pak.
Sebelumnya kami terima kasih telah bergabung bersama kami dengan CNN Indonesia.
Dan kami mengucapkan berbela sungkawa sedalam-dalamnya atas kepergian Bapak sendiri.
Ada satu pertanyaan yang mungkin ingin saya tanyakan ke Bapak selaku putra dari Pak Kiai Hasyim Muzadi.
Terkait dengan apa sih Pak hal yang paling melekat gitu di keluarga, pandangan.
Bapak ini kan juga salah satu tokoh bangsa gitu.
Kalau di keluarga sendiri pandangan dari Pak Kiai ini apa sih yang paling melekat gitu, Pak?
Menurut kami beliau itu sosok yang sabar.
Beliau itu memang tidak mudah untuk marah.
Terhadap putra-putranya memang diberi kelonggaran yang sebebas-bebasnya.
Tapi ada batasan-batasan.
Secara agama beliau mengajarkan seluruh anak-anaknya untuk berlaku jujur.
Apa pun yang mereka kerjakan.
Ada batas-batasannya secara agama.
Makanya kebanyakan dari adik-adik kami.
Mondok semua untuk menempa bahwa kehidupan itu ada batasan-batasannya. Itu.
Baik Pak, Pak Kiai Haji Hasyim Muzadi ini juga adalah tokoh yang dikenal memiliki pandangan terkait dengan kebinekaan.
Pandangan dia sebagai seorang ulama umat Islam dan juga bagaimana pandangan dia yang dikenal sebagai tokoh moderat.
Nah, hal-hal seperti ini Pak mengenai masalah-masalah kebangsaan.
Masalah-masalah mengenai apa yang menjadi pandangan.
Dari Bapak sendiri itu kerap didiskusikan juga dengan keluarga nggak sih Pak waktu beliau semasa hidupnya?
Hal-hal berat kami tidak pernah berdiskusi semacam itu.
Jadi kami hanya berdiskusi seputaran bagaimana ke depan pondok pesantren.
Bagaimana ke depan santri-santri perkembangannya.
Bagaimana arahan pendidikannya, bagaimana apa yang diharapkan.
Hal-hal kecil aja.
Ya, tapi itulah nantinya keinginan beliau untuk meneruskan pondok pesantren.
Jadi kalau untuk masalah-masalah negara, politik, dan lain sebagainya.
Mungkin terakhir nih Pak, ada hal mungkin yang belum tercapai gitu cita-cita Bapak yang semasa hidupnya sejauh ini Pak?
Yang keluarga tahu gitu, Pak?
Harapan beliau terakhir adalah untuk mengembangkan pondok pesantren yang di Depok ini.
Dan harapan beliau juga pondok-pondok pesantren yang dibangun beliau.
Bisa mandiri secara finansial.
Itu harapan beliau.
Jadi selama ini memang kami berusaha untuk bisa mandiri secara finansial.
Untuk menghidupi pondok pesantren ini.
Itu yang harapan beliau sampai sekarang.
Nantinya pasti akan diteruskan oleh keluarga ya Pak ya.
Baik, Pak Abdul Hakim, terima kasih banyak atas waktunya dan.
Semoga nanti pengajian juga akan berjalan lancar.
Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Indra, demikianlah tadi sedikit cerita yang disampaikan oleh putra pertama dari
Bapak Kiai Haji Hasyim Musadi.
Terkait dengan bagaimana sebenarnya kedekatan beliau.
Almarhum ini dengan keluarga dan juga bagaimana.
Beliau memberikan pandangan-pandangan kepada keluarga mengenai kehidupan.
Dan juga mengenai apa yang diyakini oleh seorang Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Ya Edo, ini tahlilan akan digelar sebentar lagi begitu ya.
Ba'da Isya tentu saja akan segera dimulai juga proses tahlilan ini atau pengajian ini.
Untuk mendoakan almarhum.
Ya Indra, usai tadi pemakaman berlangsung.
Memang beberapa pejabat negara termasuk Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Dan beberapa menteri kabinet kerja langsung meninggalkan lokasi pondok pesantren ini.
Saya mendapatkan informasi di dalam rumah ini masih terdapat yaitu Menteri Sosial.
Yaitu Kofifah yang masih bersama dengan istri almarhum.
Almarhum untuk berbincang dan juga.
Mengikuti tahlilan yang rencananya akan.
Memang akan berlangsung dalam waktu kurang lebih.
Setengah jam ke depan. Indra.
Ya, baik. Terima kasih Edo Ekariski.
Melaporkan langsung dari Pondok Pesantren.
Al Hikam di Depok.